Ada yang berbeda di Kampung Balirejo, Kelurahan Mujamuju, Kecamatan Umbulharjo, Kota Yogyakarta, Jumat siang.
Sambutan drum band dan yel-yel ini menyambut pasien COVID-19 Daru Triatmoko yang baru saja dinyatakan bebas corona dari Rumah Sakit Jogja.
Warga juga memberi bunga untuk Ndaru yang sudah 45 hari dirawat di rumah sakit.
Daru sembuh setelah menjalani tes usap atau swab sebanyak 14 kali.
Surprise ya, Pak, ya Pak ya. Jadi saya nggak dikasih tahu. Tiba-tiba waktu mau masuk di kampung, di komplek itu baru ada penyambutan.
Ya rasanya seneng lah gitu loh, maksudnya saya nggak terus dipandang sebelah mata gitu loh, Pak.
Sambutan bak bintang sepak bola ini dilakukan spontan oleh warga.
Tanpa kontak fisik dan tetap menggunakan masker.
Tumpeng sudah disiapkan di tengah kampung beberapa jam sebelum kepulangan Daru.
Jimpiti beras, jimpiti bumbon, membelikan sayuran, ada yang ngasih telur segala macam, itu spontanitas.
Spontanitas terus ada yang ingat mbok nganggo drum band.
Di masjid itu langsung diambil.
Drum band yang ada di masjid, di gudang langsung diambil.
Daru mengaku bersyukur karena hidup di tengah warga yang tak pernah memberi stigma buruk pada pasien COVID-19.
Ia dan warga Kampung Balerejo berharap masyarakat tetap bisa menerima dan mendukung pasien COVID-19.
Hingga Sabtu 20 Juni 2020, ada 285 pasien positif COVID-19 di DIY.
Sebanyak 230 pasien dinyatakan sembuh, 46 pasien masih dirawat, sedang 8 lainnya meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.